Mulai Kamis 3 Agustus, PT Kereta Api Indonesia akan memberi sanksi bagi penumpang yang kebablasan salah turun stasiun.
Sanksi yang dimaksud berupa denda hingga tidak diperkenankan untuk naik kereta api untuk sementara waktu sesuai dengan aturan yang berlaku.
Vice President Public Relation PT KAI Joni Martinus menyatakan bahwa penumpang tidak boleh berhenti di stasiun yang melebihi relasi yang tertera pada tiket.
Nantinya, kondektur akan mengecek tiket setiap penumpang yang meliputi kesesuaian identitas tempat duduk hingga relasi tiket penumpang.
Penumpang yang melanggar akan didenda di tempat dan tetap diturunkan di stasiun pada kesempatan pertama serta akan dijemput oleh petugas stasiun.
Besaran denda adalah dua kali harga tiket parsial subkelas terendah sesuai dengan kelas pelayanan yang dimiliki penumpang.
Dari stasiun tujuan yang tertera pada tiket sampai dengan stasiun tempat penumpang diturunkan.